Sejak tanggal 3 Juli, pemerintah Provinsi DKI Jakarta mulai melaksanakan uji coba bike sharing untuk masyarakat umum.
Sebanyak 200 sepeda disiapkan pada masa uji coba ini.
Guna menekan jumlah kendaraan bermotor di ibu kota, pemerintah Provinsi DKI Jakarta mulai menyediakan sepeda sewaan atau bike sharing.
Sepeda ini tersedia di 9 lokasi di kawasan Jakarta Pusat.
Untuk menggunakan sepeda, pengguna harus terlebih dahulu mengunduh aplikasi kemudian melakukan top up saldo.
Tarif sewa bike sharing seharga Rp3.000 untuk durasi 15 menit.
Sepeda yang sudah selesai digunakan dapat dikembalikan ke salah satu lokasi tempat parkir bike sharing.
Bike sharing beroperasi mulai pukul 6 pagi hingga 6 sore.
Pemprov DKI Jakarta menyediakan sepeda di tempat umum atau bike sharing sebagai alat transportasi jarak dekat.
Terdapat 9 titik tempat penyediaan sepeda yang disiapkan.
Oleh Pemprov DKI Jakarta.
Kita coba konfirmasi, sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di sana.
Dito, melihat antusias masyarakat ibu kota untuk bersepeda.
Begitu ada fasilitas yang disediakan oleh Pemprov.
Kita ingin mendapatkan bagaimana kemudian pelaksanaan bike sharing ini.
Apa mekanisme atau aturan yang harus diikuti oleh pengguna sepeda-sepeda yang ada di stasiun bike sharing ini, Dito?
Memang nggak bisa dipungkiri bahwa animo masyarakat warga DKI Jakarta terutama.
Untuk bersepeda semakin menggeliat, semakin menguat.
Bahkan menurut penelitian sebuah lembaga.
Nah, untuk memfasilitasi warga masyarakat yang semakin menggemar naik sepeda,
Pemerintah provinsi saat ini sedang melakukan uji coba bike sharing.
Nah, inilah kurang lebih gambaran sepedanya seperti ini, warna merah.
Dan untuk membukanya pertama-tama Anda harus mengunduh sebuah aplikasi dulu.
Nanti ketika Anda sudah mengunduh aplikasinya, jangan lupa untuk melakukan top up.
Karena memang sewa sepeda ini tidak gratis atau biayanya sekitar Rp3.000 untuk durasi 15 menit.
Nah, setelah itu kita buka aplikasinya, kita pindai dulu QR code yang ada di belakang ini.
Karena memang jika tidak, sepeda ini akan digembok, tidak bisa digunakan.
Nah, setelah sudah dibuka, udah bisa langsung kita gunakan.
Tadi saya juga melihat bahwa banyak juga sih warga masyarakat yang sudah menggunakan sepeda ini untuk melakukan.
Ya, untuk menghabiskan waktu di akhir pekan ini.
Memang banyak juga yang mengatakan bahwa hal ini bermanfaat bagi mereka yang tidak punya sepeda.
Tapi ingin merasakan suasana naik sepeda di jalanan ibu kota.
Apalagi memang saat ini jalanan di DKI Jakarta memang pada saat PSBB transisi ini tidak terlalu ramai.
Sehingga memang cukup nyaman.
Apalagi sekarang di jalur Sudirman sendiri.
Sudah ada pop-up bike lane sepanjang 18 km dari Thamrin menuju ke Sudirman.
Sehingga memang sangat menyenangkan sekali.
Anda bisa lihat bahwa memang satu lajur di Jalan Sudirman ini sepanjang 2 meter dibatasi dengan kerucut lalu lintas.
Sehingga memang tidak diganggu oleh para pengendara yang lain.
Untuk PKNSB sendiri nanti ada 9 lokasi di mana Anda bisa meminjam sepeda ini.
Di antaranya salah satu misalnya di Balai Kota, terus kemudian di stasiun MRT Bundaran Hotel Indonesia.

Terus kemudian di kawasan Dinas Terpadu yang ada di Tanah Abang.
Sehingga memang nanti para pengguna yang sudah menggunakan sepeda untuk ya berkegiatan.
Nanti mereka tidak harus mengembalikan ke lokasi di mana mereka meminjam sepeda itu.
Tapi bisa memilih dari 8 lokasi lainnya yang tersebar di sekitar Jakarta Pusat.
Anda sudah ngobrol-ngobrol dengan warga, khususnya pengguna bike sharing ini.
Bagaimana respon mereka terhadap
Fasilitas seperti ini?
Oh ya, tadi saya berbicara banyak warga masyarakat.
Bahkan juga saya melihat banyak juga warga masyarakat yang sudah penasaran, tertarik.
Atau berusaha untuk meminjam sepeda ini.
Dan kebanyakan dari mereka memang mengatakan bahwa mereka sangat merasa terbantu.
Mereka gembira sekali.
Karena memang banyak juga warga misalnya sekitar Jakarta yang punya sepeda.
Tapi mereka tidak mau menggunakan sepeda itu untuk menuju ke Jakarta.
Tapi mau bersepedaan di Jakarta.
Sehingga ini bisa menjadi opsi bagi mereka.
Untuk bisa bersepedaan di Jakarta tanpa harus membawa sepeda mereka dari luar kota.
Dan hal itu juga sangat memudahkan mereka.
Dan selain itu juga.
Karena lokasi tempat parkirnya berada di sekitar lokasi tempat transportasi umum.
Sehingga hal itu juga memudahkan warga masyarakat yang misalnya ingin berkegiatan dengan sepeda.
Dengan menggunakan transportasi umum.
Sehingga mereka tidak juga harus repot membawa sepedanya sendiri.
yang ingin kita ketahui juga adalah
Juga adalah.
Apakah warga cukup sepakat dengan harga dan durasi bike sharing ini?
Harga Rp3.000 per 15 menit ya.
Kalau saya tidak salah.
Apakah mereka cukup puas dengan harga seperti ini?
Dan bagaimana antusias mereka?
Yang Anda pantau.
Mungkin tadi Ferdi.
Seperti yang tadi di belakang saya.
Sempat ada kerumunan masyarakat yang.
Memang ada di salah satu tempat parkir sepeda dan itu.
Cukup ramai.
Memang saya tadi berbicara banyak orang.
Bahkan tadi sepanjang saya menjajal jalur sepeda pop up.
Bike lane ini sendiri saya melihat banyak juga yang menggunakan sepeda bike sharing ini.
Karena memang perlu diketahui ada 200 sepeda yang disiapkan.
Oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta pada masa uji coba ini.
Terkait harganya yang sebesar Rp3.000 untuk 15 menit.
Mereka juga tidak keberatan.
Tapi mereka menganggap itu cukup murah juga bagi mereka.
Tidak sampai menguras kantong.
Tapi jika saya melihat, Ferdi,
Misalnya ini digunakan oleh pekerja.
Misalnya dia turun dari stasiun MRT.
Dia ingin menggunakan sepeda.
Menuju ke lokasi kantornya.
Itu mungkin akan jadi agak sedikit masalah.
Karena durasi, misalnya orang bekerja 8 jam.
Artinya sekitarnya Rp90.000.
Jika memang dia ingin menggunakan sepeda itu.
Selama seharian untuk bekerja.
Terus kemudian dikembalikan ke tempat.
Misalnya stasiun MRT berikutnya.
Jadi memang saya melihat bahwa bike sharing ini.
Memang lebih baik digunakan untuk orang yang ingin.
Berwisata atau menikmati akhir pekan.
Atau saya cukup berjalan-jalan naik sepeda aja.
Di sekitaran ibu kota.
Nampaknya Anda bersepeda di seputaran Jalan Sudirman.
Terima kasih laporan Anda, Arya Dita Utama.
Koresponden CNN Indonesia dari kawasan Sudirman, Jakarta.